Tim kuasa hukum KPU menyanggah dalil permohonan yang diajukan pemohon tim kuasa hukum BPN Prabowo Sandi.
KPU meminta majelis hakim menolak seluruh permohonan BPN.
Selain itu, KPU menilai BPN tidak bisa membuktikan tuduhan kecurangan pemilu yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Ketua Tim Kuasa Hukum KPU Ali Nurdin membacakan jawaban yang dibagi 3 poin.
Yakni tentang jumlah DPT ganda 17,5 juta yang dipersoalkan BPN.
Menurut KPU, jumlah DPT telah disepakati oleh kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
KPU juga menjabarkan pencalonan Jokowi Ma'ruf Amin telah memenuhi persyaratan.
Sebab status Ma'ruf Amin sebagai anggota Dewan Pengawas Bank Mandiri Syariah dan BNI Syariah tidak perlu mengundurkan diri.
Print out berita online bukan merupakan dokumen resmi yang dapat menjadi rujukan dalam pembuktian suatu perkara. Maka permohonan BPN agar MK mendiskualifikasi pencalonan Jokowi Ma'ruf tidak bisa dibuktikan.
Selain itu, KPU menilai permohonan BPN gagal menguraikan bentuk pelanggaran kecurangan pemilu.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Tuduhan ketidaknetralan komisioner KPU pun dinilai tidak bisa dibuktikan. Dengan demikian, alat bukti yang diajukan oleh pemohon tidak memenuhi syarat.
Karena komisioner dipilih oleh 10 fraksi di DPR. Pelanggaran TSM memiliki unsur pokok adanya keterlibatan penyelenggara pemilu dan dampaknya terhadap perolehan suara yang signifikan mempengaruhi perolehan suara, serta dampaknya terhadap kebebasan pemilih dalam menentukan pilihan sesuai hati nuraninya.